Aku.
Kayak tadi saya lihat Mas Al sama wanita lain deh.
Mama tenang dulu.
Mama tenang dulu.
Mama tenang dulu.
Mama tenang dulu.
Mama mau ke mana?
Mama mau Rena.
Mama mau ketemu Rena, El.
Rena semalam gak pulang.
Rena itu dirawat di rumah sakit.
Aku berangkat kerja ya.
Kamu tuh gimana sih?
Mau berangkat kerja tapi kerahnya berantakan gini.
Besok malam kamu bisa kan ya?
Aku udah bikin janji sama dokter kandungan.
Soalnya ini kan dokter kandungan terbaik di Jakarta.
Jadwalnya itu penuh.
Jadi besok harus bisa.
Biar aku pamit ya.
Mama pagi-pagi ke sini?
Elsa kan sekarang udah gak jadi brand ambasador.
Jadi dia udah gak sibuk lagi.
Mama sengaja ke sini buat nemenin Elsa.
Bagus deh kalau gitu.
aku berangkat kerja ya
Surat rumah ini bisa kamu gadaikan.
Dan uangnya bisa buat kamu bayar hutang-hutang kamu.
Ini kan sertifikat rumah mama sama papa.
Mama akan lakuin apa aja untuk bantuin kamu.
Selama ini sih papa nggak pernah nanya-nanya soal surat rumah.
Jadi kamu tenang aja.

makasih banyak udah membantuin aku
mama akan selalu bantuin kamu sayang
Mama akan selalu bantuin kamu, sayang.
Saya lagi ada di parkiran rumah sakit sama mama.
Saya nggak mau mama ketemu sama Andin.
Habis lah makannya loh.
Gimana nggak gendut dan sehat nih?
Sudah beres makannya?
Makasih ya, Sus ya.
Iya, sama-sama. Cepat sembuh ya.
Permisi, Bu Andin.
Ibu harus pulang sekarang juga.
Ini perintah Pak Al.
Kalau misalkan saya pulang yang jagain Rena siapa?
Ada suster yang akan.
Menjaga Reina. Jadi.
Ibu tenang aja ya.
Mama pulang dulu.
Cepet sembuh ya sayang ya.
Udah sayang. Mari, Bu. Udah sayang, tidur lagi ya, istirahat lagi.
Rena itu lucu banget ya, Pak.
Saya jadi ngerti kenapa Mas Al mau mengadopsi Reina menjadi anak angkatnya.
Karena dia lucu.
Kayak tadi saya lihat Mas Al sama wanita lain deh.
Mungkin Ibu salah lihat.
Pak Al dari tadi pagi udah berangkat ke kantor.
Urusan di sana.
Iya sih, tadi dia juga udah pamit sama saya.
Mungkin saya salah lihat kali ya.
Ya. Sayang.
Seneng ketemu Oma.
Tadi ada yang datang.
Ada yang datang siapa?
Rena itu kepingin sekali punya yang namanya mama.
Jadi tadi aku minta tolong sama suster di sini untuk pura-pura jadi mamahnya Reina.
Supaya Rena senang.
Seneng kamu tadi ada mama ya? Seneng ya? Oh.
Oma senang sekali ketemu kamu.
Saya mau ingetin kalau hari ini Bapak jam 11 nanti ada janji dengan Mbak Elsa Anindita ya, Pak.
Ya udah, sebentar lagi saya ke kantor.
Baik, Pak, terima kasih.
Ma, aku berangkat ke kantor sebentar ya. Ada urusan.
Sayang, Papa ke kantor dulu ya.
Rena di sini dulu sama oma.
Pintar-pintar nurut-nurut sama Oma ya.
Ma, nanti kalau dokter udah ngizinin Rena pulang hari ini, kabarin aku ya.
Nanti aku suruh Randy untuk jemput mama sama Rena di sini.
Ini transferannya udah masuk.
Aku langsung lunasin utang-utang aku ya, Ma.
Makasih banyak ya, Ma.
Mama udah mau nolongin aku.
Elsa, Mama pasti akan bantuin apa pun untuk anak Mama sendiri.
Tapi kamu janji.
11. Jadi kayaknya aku nggak bisa nganterin mama pulang, nggak apa-apa ya? Nggak apa-apa.
Kamu mendingan jalan sekarang.
Nanti takutnya teman kamu nungguin.
Juga nyetirnya yang benar.
Sayang, hati-hati ya.
Selamat siang, Pak.
Ibu Elsa sudah ada di dalam untuk ketemu dengan Bapak.
Ya, terima kasih.
Jujur saya sedih banget.
Tidak lagi jadi brand ambassador Maharatu.
Kenapa saya memutuskan kontrak kerja kamu?
Saya bisa saja menuntut kamu.
Karena kamu sudah melanggar kontrak kerja.
Kamu masih beruntung.
Karena saya hanya pecat.
Ya, saya tahu soal itu dan saya terima kasih banyak.
Makanya saya datang ke sini.
Karena udah mengecewakan Bapak.
Tapi saya heran aja sih.
Kenapa istri Bapak?
Kakak saya sendiri.
Padahal dia udah janji sama.
jadi ia tidak akan memberi tau
Kan.
jadi andin memang sudah tahu
kalau elsa pernah hamil
Jadi.
mau login kamarnya